Aksi pencurian kendaraan bermotor di Jalan Simorojo, Surabaya, Rabu dini hari berakhir tragis bagi pelaku.
Pelaku tewas ditembak oleh korban yang ternyata adalah prajurit TNI AL anggota Kopaska.
Aksi pencurian ini diketahui korban saat ia memergoki motornya sudah berhasil dibawa keluar rumah dan hendak dilarikan pelaku.
Namun naas, saat korban hendak menggagalkan aksi pencurian, pelaku justru melawan dengan menodongkan pistol airsoft gun.
Tak ayal korban yang anggota TNI langsung mengeluarkan senjatanya dan menembak pelaku secara spontan.
Dari lokasi kejadian, polisi menyita dua buah motor milik pelaku dan korban, sepucuk pistol airsoft gun beserta peluru.
Sebilah golok, kunci T, dan sepasang sandal berlumur darah yang dijadikan barang bukti.
Sementara dua pelaku lainnya berhasil kabur.